Kami kembali informasi tim putri Manchester United menolak tawaran Arsenal untuk membeli striker Alessio Russo.
Nilai tawaran ini digadang-gadang mencapai rekor nilai transfer dalam sejarah sepak bola putri.
Alessia Russo yang berusia 23 tahun ini telah menolak perpanjangan kontrak di Manchester United pada Juni 2022 lalu.
Kontrak Russo bersama MU sendiri akan berakhir di pertengahan tahun ini.
Media Inggris menyebut tawaran Arsenal untuk meminang Russo menjadi rekor nilai transfer dalam sejarah sepak bola putri.
Nilai transfer untuk pesepak bola putri saat ini masih dipegang oleh Keira Walsh saat dibeli Barcelona dari Manchester City sebesar 400 ribu pound atau setara dengan 7,3 miliar rupiah.
Tahun lalu Alessia Russo menjadi salah satu pemain kunci timnas putri Inggris saat menjuarai Piala Eropa.
Musim ini penampilan Russo bersama MU di Women Super League.
Juga tengah on fire, ia mencetak 5 gol dari 9 penampilan.